Lepasin nggak? Aksan, turunin aku. Kamu lepasin aku nggak? Jatuh nih, jatuh nih. Aku nggak mau, turunin aku. Hah?
Aida diculik.
aik tadi culik
Aida. Aida. Ya Allah, Aida. Aida. Aida. Aida. Aida bangun. Aida. Aida. Aida. Aida. Aida. Aida bangun. Aida. Aida.
Aida, kamu bisa dengar suara aku?
Kan? Aida? Aida? Aida? Aku harus bawa ke rumah sakit. Aida diculik.
Aida, Pak. Dia sudah ada masalah sekarang. Apa salah dia, Pak? Apa, Pak? Kenapa
Mungkin penculiknya tahu kalau Aida itu calon cucu menantu saya.
Mungkin dia mengharapkan tebusan.
Saya yakin Aida pasti akan baik-baik saja.
Sudah, Ibu tenang saja.
Kamu juga harus tenang ya, Bu ya.
Gak usah dipikirin. Bapak gimana sih? Gimana ibu bisa tenang kalau anaknya diculik?
Aida diculik, Papa dengar nggak? Tenang, tenang.
Ayo, Pak, kita cari Aida sekarang.
Kita cari.
Kok belum ada kabar juga ya?
Di TV tadi juga belum ada beritanya.
Apa belum masuk ya?
Aku telepon aja ya.
Baterainya lagi.
Kenapa kamu tinggalin aku?
Aku merasa selama ini aku sudah bekerja dengan baik, dengan jujur.
Tapi tega-teganya Bu Laras, pemilik perusahaan, memecat aku dengan tuduhan korupsi.
Dan kalaupun aku harus membalas dendam, aku nggak bisa, Mas.
Aku nggak bisa sendirian. Aku nggak bisa.
Kenapa bisa ada di sini?
Kamu ditinggalin ya sama orang tua kamu ya.
Kasian, kamu pasti kesepian.
Sama, sama seperti ibu.
Ibu juga kesepian.
Ibu baru saja kehilangan suami ibu.
Dan kamu juga kehilangan orang tua kamu.
Daripada kamu tinggal di panti asuhan.
Lebih baik kamu ikut sama ibu.
Dan ibu akan sayang kamu seperti anak kandung ibu sendiri.
Tapi kamu harus janji satu hal sama ibu.
Kamu harus membantu ibu balas dendam.
Membalas dendam kematian suami ibu.
Andai aja Aksan tahu kalau dia bukan putraku.
Andai aja dia tahu kalau dia harus membalaskan dendam orang yang gak ada hubungannya dengan dia.
Bahkan dia nggak kenal sama sekali.

Aksan akan bersedia.
Ngapain juga aku mikir macem-macem.
Dan ngapain juga Aksan tahu kalau dia bukan putraku?
Dia nggak perlu tahu.
Toh dia juga anak yang dibuang di dekat panti asuhan.
Gak akan ada yang nyariin dia.
Dan selama ini aku sudah menganggap dia seperti anak kandungku sendiri.
Jadi wajar kalau aku menyuruh dia balas dendam.
Mbak Ida ini diculik, Mbak.
Aduh, sakit. Kamu.
Kamu tuh kenapa sih, San? Kamu kok nyulik?
Aku sih kamu kenapa tega banget sama aku?
Aku pikir selama ini kamu baik, tahu nggak?
Aida, Aida, aku bisa jelasin, aku bisa jelasin.
Apa yang mau kamu jelasin, ha?
Aida, tunggu, Aida, aku.
Aida. Aksan, kamu apa?
Kamu sakit beneran, San?
Nggak, aku tahu.
Ini pasti akal-akalan kamu aja kan?
Supaya aku datang lagi ke kamu.
Terus kamu bisa nangkep aku, ya kan?
Kalau kamu mau pergi, pergi aja sana.
Kamu sakitnya beneran ya?
Lalu bagaimana dengan acara pertunangan ini sendiri, Bu?
Dengan segala hormat.
Pesta pertunangan ini untuk sementara dibatalkan dulu.
Sampai diketemukannya kembali.
Calon cucu menantu saya.
Sekarang nenek tua bangka itu kena batunya.
Dia nggak akan menyangka.
Kalau acara pertunangan cucunya jadi acara berkabung. Bagaimana kalau calon cucu menantu ibu tidak ditemukan?
bagaimana kalau salon cucu menantu itu sudah ditemukan
Kembali calon menantu cucu.
Saya kira sekian dulu keterangan dari
Dari mana saja kamu? Aku habis menenangkan diri, Om.
Sih, Oma, kok banyak wartawan? Ikut Mas. Sekarang kamu bisa beristirahat dengan tenang, Mas. Karena

Kok dia belum pulang juga?
Kan dia harus melaporkan.
Inilah foto dari calon cucu menantu pengusaha terkenal, Laras Ardinta.